Rosida Boru Hutauruk.
Melampiaskan emosi kepada anak tirinya.
Seorang bocah perempuan yang masih berusia 7 tahun.
Wanita 37 tahun tersebut.
Kesal setelah mendengar.
Anak tak mau mengerjakan pekerjaan rumah.
Video aksi penganiayaan yang direkam.
Oleh teman korban ini kemudian.
Beredar viral. Usai videonya beredar.
Luas, rumah keluarga pelaku di kompleks.
Sekolah Dasar Perdagangan Bandar.
Simalungun tampak tertutup dan sepi.
Polisi telah menangkap pelaku.
Dan menetapkannya sebagai tersangka.
Kasus penganiayaan anak.
Pakai tangan dan pakai.
Bahwa si korban.
Informasi dari pelaku.
Bahwa susah dikasih tahu.
Dinasihati atau diberitahu tidak mau dengar.
Sehingga dengan emosi.
Melakukan pemukulan tersebut.
Polisi secara tertutup.
Pelaku akan dikenakan pasal 44 Undang-Undang.
RI nomor 35 tahun 2014.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman.
Hukuman penjara selama 5 tahun.
Simalungun, Sumatera Utara.